Kalau AHY ngomongin bapaknya, ya masa dia jelek-jelekin bapaknya.
Jadi kalau dia muji-muji SBY ya sudah layak dan memang mungkin tugas sebagai anak kali ya.
Jadi itu biasa saja menurut saya.
Tidak ada yang perlu kita perdebatkan kalau anak memuji ayah.